Kejuaraan Rally Nasional Danau Toba Rally 2022 siap diselenggarakan.
Di Aek Nauli, Parapat, Sumatera Utara pada 6 hingga 7 Agustus 2022.
Upacara pembukaan dilakukan pada Jumat di Terminal Sosor Saba Parapat,
Oleh Wakil Gubernur Sumatera Utara, Musa Rajekshah.
Kejuaraan rally nasional di area Danau Toba ini.
Adalah gelaran yang kedua setelah terakhir diselenggarakan pada tahun 2012.
Pemerintah Provinsi Sumatera Utara berharap.
Melalui kejuaraan ini diharapkan dapat meningkatkan pariwisata di Danau Toba.
Kita punya daerah pariwisata kita yang sudah terkenal internasional.
Danau Toba, Nias, Bukit Lawang, dan juga daerah lain yang tidak kalah.
Baiknya, bagusnya ya, seperti asan.
Dulu pernah ada kejuaraan dunia arung jeram juga di sana.
Jadi ini kita mau dorong kembali supaya event-event ini datang karena memang.
Seluruh kendaraan yang diperlombakan sudah melalui tahap pemeriksaan.
Atau scrutineering oleh panitia.
Dalam kejuaraan ini ada 46 pembalap nasional.
Yang akan memperebutkan gelar juara.
Tim Liputan CNN Indonesia.